Pemerintah Provinsi DKI Jakarta akan menerapkan kebijakan sistem plat nomor ganjil genap di sejumlah ruas jalan utama di ibu kota.
Kebijakan ini merupakan pengganti kebijakan 3 in 1 yang telah dihapus.
Seperti apa tanggapan masyarakat soal aturan baru ini?
Dan bagaimana mekanisme pengawasannya?
Korespondensian Indonesia, Femi Afriyadi, memiliki laporannya.
Mekanisme aturan ganjil genap akan dilihat dari angka terakhir plat nomor kendaraan.
Jika angka terakhir plat nomor tersebut angka ganjil, maka kendaraan itu hanya bisa melintas pada tanggal ganjil.
Hal yang sama juga berlaku bagi angka terakhir plat nomor genap, maka hanya bisa melintas pada tanggal genap.
Aturan ini berlaku di seluruh jalur bekas 3 in 1, yakni ruas Jalan MH Thamrin, Jalan Sudirman, Jalan Gatot Subroto, serta ruas Jalan HR Rasuna Said.
Aturan tersebut berlaku di waktu tertentu, yakni pukul 7 sampai 10.
Dan pukul 16.30 sampai 19.30 waktu Indonesia bagian Barat.
Pengendara menilai aturan baru ini tidak akan efektif dan berpotensi menimbulkan kecurangan.
Mekanisme pengawasan akan dilakukan petugas saat uji coba di 9 lokasi persimpangan jalur keluar masuk kendaraan.
Masyarakat tidak perlu khawatir, terus jangan sampai melanggar, sampai melakukan pelanggaran apalagi memalsukan plat nomor ya.
Karena memang ini yang kita atur adalah jam masuk aja, jam masuk di kawasan itu.
Sosialisasi aturan baru ini dilakukan pada tanggal 28 Juni sampai 26 Juli 2016.
Dilanjutkan dengan uji coba pada tanggal 27 Juli sampai 26 Agustus 2016. Sedang pemberlakuan secara permanen dimulai 27 Agustus 2016. Sejak